Jelang libur panjang Imlek akhir pekan ini,
Sudahkah Anda menyiapkan agenda berlibur?
Referensi tempat wisata baru di Bandung ini.
Mengajak Anda berkeliling kota Kelinci.
Yang setiap sudutnya dipenuhi dengan dekorasi serba hewan kelinci.
Uniknya ada beragam jenis kelinci dari 17 negara di dunia.
Yang bisa diberi makan oleh pengunjung.
Tingkah lucu hewan mamalia pemakan wortel ini selalu menggemaskan.
Disukai oleh hampir setiap orang.
Kelinci dijadikan inspirasi sebuah tempat wisata bertemakan kota kelinci.
Karena semua orang tertarik kepada rabbit, lucu ya.
Dari anak-anak kecil sampai dengan remaja sampai dewasa tuh seneng ke rabbit, lucu gitu ya.
Yap, serasa di negeri dongeng.
Sesuai temanya, tempat wisata di Jalan Ranca Bentang Ciumbuleuit ini
Setiap sudutnya dipenuhi kelinci.
Mulai dari pintu masuk,
hingga tempat untuk berbicara
Hingga tempat untuk
dan tempat untuk berfoto
Semuanya ada gambar hingga patung kelinci.
Tak aneh karena unik.
Meski baru dibuka awal tahun 2018.
Pengunjung pun mulai ramai berkunjung.
Bagus ya tempat kayak gini.
Jadi nggak harus ngajak anak ke mall.
Biar bisa interaksi sama hewan.
Jadi nggak takut.
Kan kadang-kadang teman-temannya kalau ngeliat kucing.
Kasih makan kelinci.
Main sama kelinci.
Interaksi langsung dengan hewan imut ini pun menjadi kegiatan menarik.
Ada beragam jenis kelinci dari 17 negara.
Seperti Dutch dari Belanda,
Hingga kelinci American Rex dari negara Amerika.
Nah, tingkahnya yang lucu dan mengemaskan ini.
Memang selalu menarik perhatian.
Dan disukai oleh hampir.
Kalau yang ini jenisnya Anggora Inggris.
Yang awalnya hanya dimanfaatkan sebagai penghasil benang wol terbaik.
Namun seiring perkembangan zaman,
Kelinci ini pun menjadi hewan peliharaan populer.
Bagi Anda yang tertarik merawatnya di rumah,
Pengunjung pun diizinkan untuk membelinya.
Dian Permatasari, Bandung.